Sayang, kok belum bobo?
Aku mau tidur sama mama sama papa.
Rena nggak tidur sama Oma. Kondisi Oma gimana?
Kenapa sih Al gak kasih tau ke Andin?
Lagian kan Rena itu kan anak kandungnya Andin.
Masih heran aku.
Emang dia gak mikir ya?
Secara nggak langsung nih ya.
Dia itu udah ngejauhin seorang ibu dari seorang anak, tau gak?
Sekarang coba kalau lo pikir lagi deh, ya.
Reina sama Andin bisa bersatu tuh karena siapa?
Tapi kan Andin nggak tahu.
Dia ngira kalau anaknya itu udah meninggal bertahun-tahun.
Sebagai anak nih,
Rena kan pasti pengen tahu siapa orang tua kandungnya.
Lo sebenarnya kenapa sih?
Kamu belum tahu soal ini nggak?
Aku pernah tinggal di panti asuhan.
Aku gak punya orang tua.
aku gak punya orang tua
aku gak punya orang tua
Sekarang.
Suatu hari, ibu panti asuhan telepon mama angkat aku.
Dan bilang kalau mama kandung aku masih hidup.
Dia pengen ketemu sama aku. Karena dia lagi sakit keras.
Aku bahagia banget ya.
Aku diantar sama mama, sama papa ke Tasikmalaya.
Tempat mama kandung aku tinggal.
Tapi sampai di sana, aku melihat sebuah keranda.
Keluar dari rumah yang sangat sederhana.
Dan itu karena mama kandung aku enggak.
Jangan sedih lagi ya.
Aku nyesel banget, aku nggak sempet cium mama, aku nggak sempet peluk aku.
Aku tuh gak mau.
Rena tuh ngalamin yang sama kayak aku, enggak?
Cukup aku aja enggak.
Aku sangat menyayangkan.
Apa yang dipikirin sama
Udah.
Gue ngerti gimana perasaan lo waktu itu ya.
Dan lo gak salah.
Udah, lo jangan nangis lagi.
Gue gak bisa ngeliat lu sedih kayak begini.
Lo udah ngelakuin yang terbaik.
Gue yakin itu.
Kalau Andin selingkuh sama Roy.
Jadi ragu lagi sama aku.
Michi kan pernah nelfon aku ya.
Ya, kita diliatin orang ya.
Kamu ngapain sih peluk-peluk aku?
Ya kan lu lagi sedih.
Masa gue diem aja sih?
Gue cuma berusaha buat nenangin lo aja.
Gak ada maksud lain.
Gue lagi yang salah.
Lu gak perlu makasih sama gue.
Justru ya gue seneng.
Lo bisa curhat sama gue.
Lu cerita sama gue, lu sharing sama gue.
Dan gue merasa lu kayak.
Gue tuh kayak dianggap tau gak?
Yaudah pokoknya gini aja deh.
Ntar coba gue ketemu sama Al.
Maaf kemarin aku sempet gak angkat telepon kamu.
Ada yang pengen kamu omongin?
Aku pengen banget bilang ke kamu, Din.
Soal Rena anak kandung dia.
Tapi aku juga gak mau melanggar batas.
Aku kemarin cuma pengen ngobrol aja sama kamu.
Aku pikir ada apa.
Ya udah, nanti kita atur waktu.
Kita ketemuan, oke?
Gue salut sama lo.
Ya sekarang lu tahu rahasia mengenai Rena walaupun kita belum tahu kebenarannya seperti apa.
Ya kan kamu juga nggak yang kasih tahu sama aku.
Supaya aku nggak terlalu jauh.
Ikut campur urusan Andin sama Al.
Semakin dewasa ya.
Yaudah, ini masih mau makan lagi atau mungkin mau tambah?
Enggak, aku udah kenyang.
Ya udah kalau gitu.
Ntar gue bayar dulu, habis itu baru kita langsung balik ya.
Pembicaraan kamu sama mama.
Kalau mama ketemu sama Mas Nino.
Aku takut mama ragu lagi, Mas, sama aku, Mas.
Mama gak percaya lagi sama.
Aku bingung harus.
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
aku bingung harus berubah
Demplon, pulang belanja.
Kok kayak lagi seneng gitu, senyum-senyum sendiri deh.
Mbak Mirna.
Hari ini Kiki bahagia banget, Mbak.
Mirna tahu nggak kalau Kiki habis dianterin Mas Randy sama mamanya pulang ke sini?
Udah gitu, Mbak Mir, kayaknya itu ya mamanya Mas Randy itu calon mertua idaman.
Yang sayang sama calon menantu seperti ini.
Lah sama Ibu Rosa.
Ya ampun, Kiki.
Pantesan lu seneng banget.
Pokoknya gue doain yang terbaik banget buat Demplon.
Mudah-mudahan Lebaran tahun ini yang namanya Kiki Demplon dilamar sama Abdullah Randy.
Semoga pas lagi ngucap gini malaikat lewat, Mbak, terus diamini.
Tapi tadi Kiki sempet deg-degan tau, Mbak.
Soalnya pas Kiki dianterin pulang ke sini, Kiki.
Takut kalau mamanya Mas Randy juga masuk rumah.
Di, kenapa lo jadi takut? Gak apa-apa kali.
Terus pekerjaan Kiki itu asisten CEO perusahaan Rusia.
Jadi dia nggak bilang kalau Kiki ini pekerjaannya.
Asisten rumah tangga.
Astagfirullahaladzim, demplon, demplon.
Ih, entar lo gak dapet restu.
Ih, lu mah bener-bener ya.
Ya iyalah, harus.
Udah deh Ki, hidup tuh udah ribet. Jangan bikin tambah ribet lagi.
Lu inget omongan gue, jangan pernah lu bohong terus lu bohong lagi buat nutupin kebohongan lu yang lain.
Ya harus, harus. Lebih cepat lebih baik.
Sama emaknya, jangan sama Randy doang.
Mana yang harus gue bantuin?
Udah baik kan?
Oma udah better?
Rena, boleh tolong ambilin handphone Oma?
emah angkat telepon dulu ya
Hey Karina, enggak ganggu kok.
Ros, aku telepon mau minta maaf ya ke kamu.
Kemarin itu aku kan agak sinis ke kamu dan memang kata-kata aku kelepasan.
Aku paham kok.
Pasti ini berat buat kamu juga.
Ya, kamu gak suka menantu kamu dituduh.
Aku pun juga gak akan suka kok.
Iya, soalnya kan itu tuduhannya nggak berdasar, Ros.
Ya kalau nggak berdasar seperti itu kan artinya fitnah, ya kan?
Karina, kita tunggu aja sampai pelakunya terbukti.
By then, pada saat itu kita akan tahu siapa yang salah.
Siapa yang salah?
Rosa, jelas-jelas yang salah sudah dihukum.
Ya, sepertinya hukuman itu jatuh ke orang yang salah.
Ros, mungkin ada baiknya pembicaraan ini kita selesaiin dulu ya.
Nggak perlu diperpanjang.
Aku telepon cuma mau ngomong itu aja kok ke kamu.
Ma, gimana sih Mama?
Katanya tadi mau baikan, mau ngomong baik-baik.
Kok sekarang malah sewot gitu?
Ngotot kalau Andin nggak bersalah.
Ada jelas-jelas Andin yang di penjara kan, Pak?
Udah deh, Pa.
Mama mau ke kamar, Mama tambah pusing sekarang.
Jadi ternyata mama belain gue di depan Tante Rosa.
Itu artinya mama percaya sama gue.
Gue harus jadi menantu yang lebih baik lagi buat Mama Karina.
Hmm.
Ren.
Aduh.
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak

Orangnya tuh low profile banget ya, Ren.
Padahal dia itu orang kaya raya.
Udah gitu rumahnya juga gede banget.
Tapi dia itu masih mau nyapa security-nya.
Kayak nggak ada jarak gitu ya, Ren.
Aduh, gimana caranya ya?
Saya bisa ngomong ke mama kalau sebenarnya Kiki itu bukan asisten CEO perusahaan Rusia.
Dan rumah Pondok Pelita itu bukan rumah Kiki.
Ren, kamu tanya dong sama Mbak Kim.
Kapan-kapan boleh nggak kalau kita bertamu ke rumahnya?
Ya sekedar makan malam gitu.
Atau enggak, Mama bawain makanan kesukaannya dia.
Rujak cingur gitu kan suka.
Nanti-nanti aja ya ngebahas itu.
Aku capek banget hari ini.
Pengen mandi, bersih-bersih terus tidur.
Diomongin gitu pasti jawabannya tidur, mau tidur capek.
Duh, mana sih Randy?
Ada yang mau gue tanya nih.
Dia kan udah punya suami.
Lo itu kenapa ya?
Nanya soal itu terus.
Emang lo ada kepentingan?
Gue tuh dari tadi cuma penasaran aja.
Soalnya gue tuh kepikiran terus.
Semenjak lo dipukul sama suaminya itu.
Udah, lo tenang aja.
gue balik ya
Kayaknya Ricky udah mulai curiga nih sama gue.
Mama sakit lagi ya?
lo gak perlu khawatir ya
kamu gak usah khawatir

aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ya.
aku mau pergi
Ketemu.
aku mau pergi
Ya.
Oma.
aku mau pergi
nanti mau sebelah
yang selalu maata
Hatiku selalu hangat bersama Reina.
Kamu malaikat kecil di rumah ini yang selalu bikin Oma lebih tenang.
Jelas banget tadi Rosa itu sengaja menyinggung.
Kalau Elsa yang salah.
Terus Andin nggak salah.
Padahal jelas-jelas terpidananya kan Andin.
Belain Andin, bener-bener ngeyel dia itu.
Aku buatin ginger tea buat mama.
Emang kenapa capek ya?
Gak tau nih.
Kepala mama pusing.
Jadi ini bahu belakangnya juga jadi tegang.
Aduh, bener-bener gak enak di badannya sekarang.
Aku pijitin ya.
Sini aja duduk.
Ini bahu mama.
Jadi lebih enteng tuh lehernya juga.
Iya mama, makanya jangan stres-stres.
Papa udah percaya sama gue.
Keluarga Nino juga udah percaya.
Sekarang urusan gue tinggal Ricky.
Gimana caranya gue bisa menghindar dari janji gue ke dia?
Biasa aku pijitin Nino segitu tenaganya.
Temen model saya.
Saya sering pemotretan sama dia.
Sekarang silahkan kamu tanya-tanya sejelas-jelasnya soal kehamilan saya.
Sebenarnya gue penasaran sih.
Kenapa Elsa minta sama gue buat ngaku-ngaku kalau dia hamil sama gue di depan suaminya?
Buat apa ya?
Gue akan terus ngejar.
Udah janji ya? Mama, Papa. Hey. Sayang, kok belum bobo?
Kok Rena belum bobo? Aku mau tidur sama mama.
Sama papa.
Oma tadi udah minum obat.
Jadi Oma udah ngantuk.
Terus Oma tidur deh.
Emangnya Rena gak mau temenin Oma?
Bobo sama oma.
Aku udah bilang sama Oma.
Kalau malam ini aku tidur sama mama sama papa.
Boleh kan, Ma?
Boleh kan, Mas?
Papa juga pengen banget tidur sama Rena.
Ini ngapa jadi pengagetin Uya?
Ada gajah di pinggir sawah.
Gak dibangunin.
Betul juga, betul juga.
Makan soto di pasar Minggu.
Paling enak pakai perkedel kentang.
Emang ini bulan suci yang Uya tunggu-tunggu.
Akhirnya dia datang juga.
Kalau begitu mah lanjut dah, lanjut, lanjut.
Aja.
Bobo aja. Ya. Bisa.
Bobo lagi yuk. Iya.
Mama sama papa mau sahur dulu.
Mama sama papa mau sahur ya?
Ma, Pa, aku boleh nggak ikutan sahur?
Kuat kok, Ma.
Karena di panti asuhan aku udah pernah diajarin Bu Panti.
Tapi tengah hari.
Gak apa-apa, puasanya pelan pelan ya.
Iya sayang, itu aja udah hebat kok.
Yaudah kita sahur ya.
Bentar.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sahur, sahur.
Sahur.
Sahur.
Eh, udah waktunya sahur.
Saya masih ngantuk 5 menit lagi ya.
Ngalir.
Nanti telat sahurnya malah gak puasa lagi siang-siang.
Udah yuk, bangun dah.
Ya udah, ayo bangun sahur.
Permisi Om, saatnya sahur Om.
Udah, yuk bangun.
Bangun mah, sahur dulu yuk.
Astagfirullahaladzim.
Sahur ya, Pak?
Aduh ya Allah.
Aku baru inget aku belum nyiapin makanan loh buat sahur.
Kamu masak telur aja.
Sama nasi panas dan kecap. Udah, buat aku udah oke kok.
Sama teh panas.
Ya udah aku siapin deh ya.
Mau dibantuin nggak?
Enggak usah. Alhamdulillah.
Pas sahur gini kok malah datang?
Kamu ngapain malam-malam ke sini?
Ikut sahur boleh nggak di sini?
Adek gue Catherine keluar kota tiba-tiba.
Asisten rumah tangga gue juga pulang kampung.
Gak ada yang masak coba, gak bisa makan gue.
Kita kan kalau makan bareng enak tuh di sini sahur bareng.
Yaudah kalau mau ikut sahur di dalam aja masuk.
Senang ya ditemenin Angga.
Ya, beneran yang punya rumah.
Aku ambilin ya, Mas. Iya. Makan.
Mama seneng liatnya.
Untung juga ya.
Kemarin mama pesankan kalian menginap di hotel itu.
Kalau enggak kan sahur ini kayaknya gak seindah sekarang.
Rena gak denger kan?
Makan nak, makan.
Ini ayamnya beda. Enak ya? Begini aja.
Makan doang. Uya yang mana dong? Ini. Tuh, tuh.
Ren. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini air mata bahagia kok, Ma.
Aku senang dan aku bahagia sekali.
Karena baru kali ini aku ngerasain Ramadan bareng keluarga.
Bareng suami aku, anak aku, sama bareng.
Karena sebelumnya aku cuma bisa ngerasain.
Di tempat dingin dan dijauhi sama orang-orang yang aku sayang.
Makan cuma diliatin doang.
Kasian tuh nasinya.
Terus sakit loh.
Udah makan, makan, makan.
Makan jangan nangis.
Lu kenapa sih?
Gue kangen sama keluarga gue, Mir.
Gue kangen sama udara segar yang ada di luar ini.
Sedih banget rasanya harus ngalamin seperti ini.
Di bulan Ramadan tanpa orang yang gue sayang.
Sendiri banget, Mir.
Ya kan ada gue di sini.
Kan gue nemenin lu juga.
Ya gue paham kok, gue paham banget.
Kalau nggak gitu lu nggak bisa ngelewatin semuanya.
Ini cobaan dari Allah.
Dan Allah itu.
Gak akan kasih cobaannya di luar kemampuan kita.
Dan gue yakin.
Lo pasti kuat kok ngejalanin ini semua.
Udah, ketawa lagi.
Andin gak bersalah.
Dan dia yang harus menjalani semua itu.
Pelaku sebenarnya sangat keterlaluan.
Dia harus ditangkap dan dihukum seberat.

kita semua disini
Sampai jumpa.

aku bisa berkumpul disini
Sampai jumpa.
aku dah bur cakesu